Selamat datang sekali lagi di negeri Srumis yang indah.
Orang-orang kecil yang tinggal di tengah bumi.
Yang jauh di dalam hutan.
Tempat jamur dan jamur payung tumbuh.
Kebanggaan mereka adalah jamur mereka.
Kebanggaan mereka adalah mantra yang mereka buat.
Dan kebanggaan mereka adalah ekor lebat mereka yang indah.
Tapi ada satu di antara mereka yang paling cemerlang.
Yang lahir tanpa ekor.
Hei, Pulaui, selamat pagi.
Halo, Paman Livo. Aku membawa mantramu.
Oh, terima kasih, Pulaui.
Aku hampir hilang akal memikirkan cara mengecat dindingku.
Dengan warna merah ceri tomat stroberi yang tepat.
Ini jamur truffle.
Wah, terima kasih banyak, Bibi Mili.
Jangan terlalu bersemangat.
Jamur tampaknya cukup kering hari ini.
Aku tidak mengerti.
Benarkah? Biar kulihat.
Hah? Apa itu?
Aduh, aku tidak berharap untuk ditangkap.
Dan apa yang kau lakukan di sini?
Kami adalah kerak tanah.
Kami semua, kami diusir dari negeri kami oleh iblis.

Kami tidak punya tempat untuk pergi.
Anak-anak kami kelaparan.
Oh.
Biarkan kami tinggal.
Kami akan membayar.
Kami akan membajak ladangmu.
kami akan membayar
Dan menabur.
Benih.

Yang harus kau lakukan adalah memerintahkan.
Dan kami akan memenuhi setiap permintaan.
Kumohon, kumohon, kumohon.
Oh, kita sudah sangat sangat jahat pada Pulaui hanya karena dia lahir tanpa ekor.
Kita tidak akan pernah mengulangi kesalahan itu lagi.
Tapi dia benar.
Dan dewan desa juga setuju.
Ya, biarkan mereka tinggal. Aku.
Aku tidak suka ini, Ayah.
Setidaknya kita harus mencari tahu mereka itu siapa.
Srumis masih merasa bersalah tentang cara mereka memperlakukanmu.
Jadi mereka tidak akan pernah menolak makhluk lain lagi.
Dan bahaya apa yang bisa mereka timbulkan untuk kita?
Bahkan mereka terbukti cukup membantu.
Mereka membajak ladang.
Memilih hari ini.
Aku pikir untuk meminta mereka membajak ladang kita besok.
Ibu, bagaimana membajak mereka sangat membantu.
Kita tetap menggunakan sihir untuk membajak ladang jamur kita sendiri.
Ah, dan kita menghabiskan waktu berjam-jam untuk membuat mantra.
Dapatkan bahannya, kumpulkan, lalu tunggu hingga mantranya aktif.
Aku lebih suka membuat mantra untuk membuat kue.
Tidak apa-apa, Pulaui.
Bagaimanapun, dewan desa sudah memutuskan.
Pulaui bertanya-tanya tentang makhluk baru itu.
Mereka sangat membantu, tapi mungkin sedikit terlalu membantu.
Kerak tanah sedang melakukan penyiangan di ladang kami.
Jadi aku bisa istirahat, hebat kan?
Kerak tanah menyiangi seluruh ladang hanya dalam satu hari.
Apa perlunya bekerja di ladang dengan kerak tanah ada di sini?
Ada sesuatu tentang mereka yang tidak benar.
Pulaui memutuskan untuk menyelidiki.
Aku perlu melakukan perjalanan selama beberapa hari.
Mau ke mana, Pulowi?
Ada sesuatu yang harus aku cari tahu.
Aku akan membawa guruku bersamaku.
Pulaui pergi dengan guru tersayangnya ke negeri Silk.
Dan dia adalah guruku, Nona Empi.
Kami adalah Shroomis.
Selamat datang di negeri kami, Shroomish.
Apa yang bisa kami lakukan untukmu?
Kami membutuhkan informasi tentang kerak tanah.
Makhluk-makhluk jahat yang mengerikan itu.
Mereka datang ke sini 2 tahun yang lalu.
Menangis minta tolong karena mereka telah diusir dari negeri.
Mereka oleh beberapa makhluk jahat, mengerikan dan menakutkan.
Itulah yang mereka katakan kepada kami.
Mereka telah datang ke negerimu sekarang.
Tolong beritahu kami lebih.
Kami sangat bersimpati kepada mereka sehingga kami membiarkan mereka tinggal.
Hanya setelah mereka pergi kami menyadari bahwa tanah kami sudah mati.
Kerak tanah memakan nutrisi di dalam tanah.
Apa pun yang kau lakukan, jangan biarkan mereka pergi ke mana saja di dekat ladang kalian.
Jadi itu sebabnya mereka berkata akan bekerja untuk kita di ladang.
Itulah mengapa mereka sangat bersemangat untuk membajak dan menggali dan gulma dan benih.
Kami tidak bisa melihat tanaman kami mengering.
Tanah kami sekarat.
Itu hampir seperti kebodohan massal atau semacamnya.
Singkirkan kerak tanah itu.
Dengan cepat.
kami akan mencari

Pulaui dan gurunya ketakutan.
Kita harus membuktikan kepada penduduk desa kita bahwa negeri kita sedang sekarat.
Pulaui pergi mengumpulkan jamur dari setiap rumah di desa dan mengerjakannya.
Dia menemukan sesuatu yang dia bayangkan.
Ya ampun, ladangmu terlihat siap untuk hujan.
Ya, semua siap karena kerak tanah.
Lihat, ada satu.
Hai si kecil.
Si kecil yang sangat lucu ini.
Apa yang dimakan kerak tanah?
Aku belum pernah melihatmu memasak atau apa pun.
Aneh sekali. Kenapa dia tidak menjawab pertanyaan sesederhana itu?
Mungkin orang lain di dewan desa tahu.
Anakku mencoba menanyakan kerak tanah pertanyaan yang sama kemarin, tapi dia juga menyelinap pergi.
Lalu kenapa? Lihat betapa mereka membantu kita.
Seperti itukah? Benarkah?
Ini adalah jamur dari berbagai ladang. Yang ini adalah dari musim lalu, dan yang ini adalah yang segar dari minggu lalu.
Yang dari musim lalu jauh, jauh, jauh lebih segar.
Itu berarti kualitas jamur kita semakin menurun.
Dan lihatlah tanahnya.
Bagaimana bisa menjadi seperti ini?
Kerak tanah. Mereka memakan nutrisi di dalam tanah.
Apakah kau memakan nutrisi di tanah kami?
Keluarga kita, anak-anak kami perlu makan.
Apalagi yang kita miliki selain sedikit tanah untuk mengobati.
Dan kami bekerja untuk semua itu.
Kami menggali, kami membajak, kami menyiangi, kami menabur.
Tapi kami mendapatkan makanan kami.
Melelahkan, mengkhawatirkan seperti itu.
Apakah Ruby tidak memiliki rasa empati sama sekali?
Kami tidak punya tempat untuk pergi.
Anak-anak kami kelaparan.
Makhluk yang malang itu.
Ke mana mereka pergi?
Mereka bukan makhluk yang malang.
Mereka tidak memberitahu kita bahwa mereka akan memakan semua nutrisi di tanah kita dan membunuhnya.
Ke mana kita akan pergi kalau kita tidak bisa menanam jamur?
Tidak masalah.
Biarkan mereka tinggal di sini dan jangan ganggu kerak tanah kami yang mungil dan lucu.
Ini sungguh sungguh tidak masuk akal.
Aku menunjukkan kepada mereka negeri kita yang sekarat dan jamur yang mengerut.
Hampir seolah-olah kerak tanah telah membacakan sebuah mantra.
Itulah satu-satunya hal.
Bahkan Silt pernah menyebutkan hal seperti itu.
Kau dan aku tidak terpengaruh olehnya.
Kau mengatakan kepadaku bahwa orang-orang desa membiarkan kerak tanah tinggal.
Karena mereka bersalah tentang bagaimana mereka memperlakukanmu di masa lalu.
Dan Silt pun diliputi kesedihan atas kisah sedih mereka dan karenanya mereka membiarkannya tinggal.
Ya, setiap emosi Pulaui yang menjadi begitu kuat sehingga tidak membuat kita berpikir jernih.
Baik itu kemarahan, rasa bersalah, kecemburuan, kesedihan, kecurigaan.
Atau bahkan kepercayaan dan kasih sayang tidak pernah membuat kita melihat kebenaran.
Dan mungkin kerak tanah memiliki semacam sihir yang bisa memanfaatkannya.
Tapi keajaiban itu tidak memengaruhimu karena kau tidak dibutakan oleh emosi.
Kau hanya ingin mengetahui kebenaran.
Itu sangat masuk.
kau hanya ingin mengetahui kebenaran
itu sangat masuk akal
kau hanya ingin mengetahui kebenaran
kau hanya ingin mengetahui kebenaran
kau hanya ingin mengetahui kebenaran
Chloe dan gurunya bekerja keras di ruang mantranya selama beberapa hari ke depan dan.
Inilah keajaiban mereka dalam air mata mereka.
Jadi itu sebabnya mereka banyak menangis.
Sekarang kita tahu apa yang harus kita lakukan.
Pulaui mengundang seluruh desa.
Dia sendiri yang membuat minumannya dan dia memasukkannya ke dalamnya sebagai penawar sihir kerak tanah.
Setelah semua orang meminum minuman, Pulaui memanggil kerak tanah.
Seperti biasa, mereka mulai menangis lagi.
Kami tidak punya tempat untuk pergi.
Anak-anak kami kelaparan.
Ini tidak berhasil.
Kau berbohong kepada kami.
Kau telah mengambil keuntungan yang tidak semestinya dari kebaikan kami.
Kami akan mengusir kalian semua.
Ya, kalian harus pergi.
Tinggal.
Ke negeri lain untuk merusak ladang orang lain?
Jadi apa yang kita lakukan?
Kita tidak bisa membiarkan mereka merusak tanah kita.
Pertama, kau tidak berpikir jernih karena rasa bersalah dan kepercayaan buta.
Dan sekarang kau tidak berpikir jernih karena marah.
Kau mengulangi kesalahanmu.
Mereka juga makhluk.
Dan seperti kita semua, mereka juga perlu makan dan hidup.
Aku punya solusi.
Mantra ini akan memastikan mereka tidak akan pernah bisa melampaui bidang ini.
Kita akan terus menempatkan tanah baru di dalamnya.
Dengan begitu, mereka bisa hidup terus tanpa harus membahayakan siapa pun.
Pulaui, kau telah membantu kami sekali lagi. Terima kasih.
Dan Pulowi menyelamatkan hari itu bukan hanya untuk Shroomis.
Tapi juga untuk sils dan kerak tanah.
Semua karena dia tidak membiarkan emosi seperti kemarahan, kesedihan,
Atau simpati menguasainya.
Dan karenanya dia bisa memikirkan kesejahteraan semua, Shroomis, Silt,
Dan bahkan kerak tanah.
Dan begitulah kita seharusnya, seimbang.
Jangan terlalu terjebak dalam emosi kita sehingga kita berhenti berpikir jernih.